Pesawat tempur F-16 dari Amerika Serikat Rabu siang.
Mendarat di landasan udara Iswahyudi Madiun.
Pesawat tempur ini merupakan hibah dari Amerika Serikat.
Untuk memperkuat pertahanan udara Indonesia.
Inilah 5 pesawat tempur F-16 kiriman dari Amerika Serikat.
Sesaat mendarat di Lanud Iswahyudi Madiun, Jawa Timur, Rabu siang. Waduh, kayak mengkono.
Pesawat tempur super canggih tersebut.
Merupakan lanjutan dari pengiriman 9 pesawat tempur sebelumnya.
Dalam program hibah dari Amerika Serikat.
Yaitu bulan Juli 2014 sebanyak 3 unit.
Bulan September 2014, 2 unit.
Kemudian Mei 2015 sebanyak 4 unit.
Kelima pesawat ini dikirim langsung dari Amerika Serikat.
Memakan waktu total 19 jam.
Dengan menempuh jarak sekitar 9.000 mil.
Dan melewati enam zona perubahan waktu.
Kita kedatangan 5 pesawat lagi.
Pesawat F-16 untuk memperkuat TNI Angkatan Udara.
Yang tentunya ini adalah pengadaan dan kebijakan.
Pemerintah Indonesia, TNI Angkatan Udara.
Diharapkan dengan adanya pesawat tempur jenis F-16 tersebut.
Pertahanan TNI AU akan semakin kuat.
Rencananya, pemerintah Indonesia masih akan menambah 10 unit lagi.
Pesawat tempur F-16 dari Amerika Serikat.
Hingga jumlah total nanti menjadi 24 unit.
Ke-24 pesawat F-16 tersebut nantinya akan dibagi dua.
Yakni ditempatkan di Skuadron 16 Pekanbaru.
Dan Skuadron 3 Iswahyudi Madiun, Jawa Timur.
Inam Tohari, Madiun.